Saya dapat rumah satu lagi, Tante.
Foto sama alamatnya udah saya kirim ya.
Oke Tante, sama-sama.
Yan, aman Yan.
Jantung Bapak kumat.
Ini bapak mau dibawa ke mana?
Pak, berat banget ya.
Duduk, duduk, Cil.
Duduk dulu, Pak.
Ini yang bawa motor siapa?
Yaudah deh, yaudah, rebahin dulu deh, Bu.
Iya, ini udah dipegangin.
Geser kanan, kanan.
Mundur dikit, mundur dikit, mundur dikit.
Nah, duduk dia.
Tidurin, Cil, tidurin.
Aduh.
Nggak ada bantal.
Duh, gimana?
Pak.
Bapak jangan kenapa-napa ya, Pak.
Tapi Acil jangan ngagetin Papa kayak tadi lagi ya.
Minta air putih.
Tapi jangan dingin.
Iya Pak, yaudah bentar Acil cariin dulu ya.
Acil udah jauh.
Udah, pura-puranya jangan keterusan kayak gini.
Ona juga jadi pura-pura terus.
Bapak bener-bener kena serangan jantung gimana?
Kan ini juga buat kebaikan anak kita.
Kebaikan Acil apa kebaikan Bapak?
Kan bikinnya berdua.
Kalau si Acil nggak menikah sama anaknya Pak Tohari.
Mana mungkin dia bisa dibeliin rumah yang bagus.
Satu lagi, Bu.
Ibu jangan nengok ke sana.
Saya dapat rumah satu lagi, Tante.
Foto sama alamatnya udah saya kirim ya.
Oke Tante, sama-sama.
Yan, aman Yan.
Mau nempel-nempel di rumah gua.
Kami mau gagalin penipuan.
Gaya-gaya mau beli rumah.
Berapa aja kami beli.
Ada orang yang gayanya kayak begitu?
Padahal nggak ada mirip-miripnya.
Sama bapak atau ibunya.
Kalian pergi deh dari rumah gua.
Pokoknya kita udah ngingetin ya, Pak.
Mereka itu bukan keluarga.
Kalian jangan balik lagi.
Jangan berani-berani lagi.
Nempel ini ya.
Kalau menurut Mbak Sherlock,
Lokasi rumahnya itu.
Tepat di sebelah. Wah.
Kok rumahnya sudah terjual?
Siapa yang beli ya?
Ini bagaimana sih?
Begini amat sih.
Gua udah bilang.
Lu mah jangan dengerin.
Kan papi juga udah bilang.
Kagak usah dah.
Di loudspeakerin.
Di loudspeakerin.
Awas lu kalau denger.
Ini bagaimana sih? Kok rumahnya sudah terjual?
Udah, lu mah tenang aja.
Ntar kita cari yang lain.
Ora, Mas Ki. Warno nggak mau yang lain.
Warna maunya rumah yang ini.
Pokoknya sekarang juga Warno harus pindah.
Warno sudah kagak betah lagi tinggal di rumah Tanski.
Sempit, banyak nyamuk.
Pokoknya nggak penak deh.
Hari ini pasti pindah kok.
Kamu tunggu aja sebentar lagi Mami sama Papi ke sana.
Warno tunggu di sini.
Lu bawa mobil bagaimana begini amat sih?
Gua udah bilang lu mah jangan dengerin.
Itu ada yang nyebrang, Pak Bos.
Kalau kagak direm ya.
Nabrak.
Duh.
Siapa sih yang berani-beraninya beli rumah ini? Hah? Ada orangnya nggak ya?
Siapa sih yang berani-beraninya beli rumah ini?
Hah?
aduh ronyi gak ya
aduh ronyi gak ya

aduh ronyi gak ya
aduh ronyi gak ya